Aladin, kerajaan di bawah itu sedang dalam bahaya.
Iya, semuanya raja-rajanya itu dipengaruhi oleh Panglima Musa yang jahat.
Bantuin kita ya.
Eh, Aladin, kayaknya kita harus bertindak buat nyelamatin mereka.
Betul, karena sesama makhluk hidup itu harus membantu, saling membantu.
Eh, kok nyamber?
Jangan-jangan kenapa jadi begini nih?
Ih, jahat, syukurin, pada gatel. Syukur.
Mungkin di sini ada biang ular bulu.
Garukin, garukin.
Calon sultan suruh garuk.
Sore. Bagaimana sih garuknya?
Ayo cepet naik ke permainan ini.
Itu dong.
kayaknya kesana aja
Aduh.
Biasa naik angkot ya.
Dulu, dulu, sekarang.
Siap, Pak Deji.
Ambil kiri dikit.
Balik lagi, putar balik.
Aku nggak bisa apa-apa tanpa dia.
Lagi. Sebelum berangkat.

Kelihatan gak semuanya? Kelihatan.
Pak Dejin, pelan-pelan dong.
Aduh, makanya pakai sabuk pengaman. Aladin, itu apaan?
Itu namanya tukang bakso.
Oh, kalau begitu.
Pak Dejin mau makan baskom ya?
Itu bakso, jarang nonton dangdut ya.
Pak Dejin makan dulu ya.
Lapar, lagi juga udah jam makan ini.
Terus kita gimana dong?
Gak tahu deh. Tahu.
Suara apa itu?
Alarm itu adalah tanda peringatan.
Ya permainan.
Enak banget ya baksonya.
Oh, Chinese food.
Bisa jatuh mereka nih.
Keselamatan yang utama.
Itu tukang apaan tuh?
Itu tukang tambal. Hah? Tambal? Iya. Tambal.
Ditambal menjadi kenyang.
Oleh makanan yang bernama bakso.
Jadi itu daging sapi.
Kemudian dikasih terigu.
Kemudian dibulet-bulet, direbus.
Wah, makanan langka ini tuh.
Langka banget tuh.
Ngalahin komodo langkahnya.
Ke Bandung makan surabi.
Makannya di atas tangga.
Untuk anak Abi tercinta.
Yuk kita makan.
Kita lihat dulu kondisi sekitar.
Ini yang disebut.
Jalan-jalan membeli.
Di tengah jalan terkena petasan.
Kamu ambil satu.
Mau dimakan lagi.
Ini namanya rezeki nomplok.
Jadi batu. Hah? Hah? Ulala. Makan tuh batu.
Daripada ini membuat kondisi kita semakin terancam.
Takutnya ada orang orang yang gak suka sama kita.
Niatnya mau kerjain kita.
Lebih baik kita pergi aja.
Ini kalau bukan sama supirnya.
Akhirnya kita selamat.
Ini udah keempat kalinya kau minta permintaan.
Hah? Ya elah.
Hitungannya nih, yang satu lembur lo.
Harus dipikirin tuh lemburannya.
Tenang aja, Pak Dejin.
Lembur pokoknya hitungannya makan sama ayam.
Hitungannya 30 hari.
Tahu nih Pak Jun kalau dihitung.
Ini cicilannya belum lunas.
Aduh, Pak Jin otaknya leasing mulu.
Maaf ya, Permadani.
Udah lama nggak ganti oli.
Nanti dapat dari Aladin.
Ada jin pelan-pelan dong. Udah keren banget.
Berisik semuanya nih.
Pelan-pelan dong ngegasnya.
Kan kita nggak ada sabuk pengaman di sini.
Aladin, kerajaan di bawah itu.
Sedang dalam bahaya.
Iya, saya mau aja raja-rajanya itu.
Dipengaruhi oleh Panglima Musa yang jahat.
Bantuin kita ya.
Kayaknya kita harus bertindak.
Buat nyelamatin mereka.
Karena sesama makhluk hidup itu.
Di sini ada Aladin, Alpukat, dan Jin Pakde.
Jadi semuanya beres.
Berarti Neng Ayu dan Neng Butet tunggu di permadani ini.
Biar Positai, Aladin dan.
Alpukat yang turun ke kerajaan.
Di Permadani butuh waktu buat ganti oli.
Udah lama nih, gak ganti oli.
Oh, Pak Dejin.
Ya udah kalau gitu mendingan kita jalan kaki aja.
Pelan, pelan-pelan. Turun dulu.
ya udah pak dejin
agak boing dikit
nanti kita jatuh berair
Sampai jumpa.